Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Maggie Kalista.
Hari ini Presiden Joko Widodo dan sejumlah pejabat tinggi serta masyarakat terpilih menjalani vaksinasi COVID-19 perdana buatan Sinovac.
Dan langsung saja untuk mengetahui informasi lebih lanjut terkait vaksinasi perdana yang masih berlangsung di Istana Merdeka.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Deputi Bidang Protokol Pers dan Media Sekretariat Presiden Bey Machmudin.
Selamat siang, Mas Bey.
Selamat siang, Mbak Megi, apa kabar?
Baik, bagaimana kabarnya Mas Bey? Sehat-sehat?
Sehat, Mbak, alhamdulillah.
Ya, baru saja kami menyaksikan bersama Presiden Joko Widodo sebagai orang pertama yang melakukan vaksinasi hari ini.
Bagaimana reaksi Presiden setelah disuntik vaksin COVID-19?
Apakah Presiden akan tetap beraktivitas atau istirahat setelah penyuntikan?
Presiden akan beraktivitas seperti biasa.
Mbak Megi, tadi juga setelah vaksin.
Hanya langsung kembali ke meja kerja untuk berbicara dengan Bapak Menteri Sekretaris Negara.
Jadi kegiatannya normal-normal saja.
Ya, Mas Bey, kenapa vaksinasi perdana ini dilakukan di istana, bukan di Fakultas Kesehatan?
Pertama, karena kan ini perdana, jadi dilaksanakan di istana.
Dan juga kami telah menyesuaikan semua prosedur yang
Harus diadakan di fasilitas kesehatan.
Kami sudah berkoordinasi dengan Kementerian Kesehatan, dengan Dinas Kesehatan.
Termasuk urutan meja mejanya juga sudah sesuai.
Dan juga semuanya sudah dievaluasi atau dilihat oleh Dinas Kesehatan.
Jadi kelayakannya sudah sesuai dengan standar fasilitas kesehatan.
Ya, jadi protokol kesehatan juga sudah sesuai.
Mas Bey, apakah sudah ada rencana terkait penyuntikan vaksin COVID-19 tahap kedua?
Karena suntikan kedua kami tahu ini harus dilakukan 14 hari setelah suntikan pertama.
Untuk tingkatkan imunitas.
Jika kita hitung nih ya, Presiden harus melakukan penyuntikan kedua pada tanggal 27 Januari 2022.
Dan dalam 14 hari ini apakah ada protokol yang tertentu yang harus diterapkan oleh Presiden Joko Widodo?
Tentunya tadi kan setelah.
Diberikan vaksin, disuntik vaksin.
Selama 30 menit ada observasi oleh tim dari Dinas Kesehatan.
Nah, nanti setelah itu presiden akan berikut seperti biasa.
Dan tentunya walaupun divaksin, tetap menjalankan protokol kesehatan.
Menggunakan masker, menjaga jarak, cuci tangan.
Jadi tidak ada protokol khusus, tapi juga tetap disiplin dengan protokol kesehatan.
Jadi masih harus disiplin dengan protokol.
Dan tentunya untuk peserta hari ini, apakah bisa dibantu untuk dikonfirmasi kembali?
Nama-nama yang mengikuti vaksinasi perdana.
Apakah ada yang tidak hadir dengan alasan tertentu?
Hadir, hadir semua. Semuanya hadir.
Semuanya hadir ya, Mas B.
Iya, dan kami juga tadi menyaksikan bersama istana juga melibatkan selebritas.
Seperti tadi kita lihat bersama ada Raffi Ahmad.
Yang juga melakukan penyuntikan vaksinasi perdana.
Apakah ada penjelasan khusus dari Istana Negara terkait hal ini?
Raffi Ahmad adalah karena merupakan anak muda, Mbak.
Jadi kita harapkan dia dapat memberikan edukasi dan juga memberikan sosialisasi.
Tentang pentingnya vaksin kepada anak muda.
Dan juga yang paling penting adalah perubahan perilaku tentang protokol kesehatan.
Kami berharap Raffi dapat menularkan pelaksanaan protokol kesehatan.
Tidak hanya sosialisasi vaksin saja.
Jadi Raffi Ahmad ini sebagai public figure dan juga key opinion leader.
Semoga ini juga bisa membangkitkan semangat kita semua untuk mengikuti vaksinasi.
Dan juga rencana negara untuk menangani COVID-19.
Ya, Mas Bey, ini ada pertanyaan terakhir.
Apakah ada kemungkinan vaksin ikut dikelola oleh swasta?
Tentunya masih dalam pembahasan oleh Menkes, Mbak Megi.
Yang pastikan pemerintah telah memutuskan vaksin gratis.
Nanti perkembangannya tentu kita tunggu dari Kementerian Kesehatan karena mereka yang berwenang untuk masalah ini.
Oke, terima kasih.
Terima kasih Deputi Bidang Protokol Pers dan Media Sekretariat Presiden.
Bey Machmudin atas informasinya dan semoga vaksinasi perdana juga akan menjadi salah satu solusi penanganan pandemi.